Pemerintah optimistis dapat merealisasikan target penerimaan pajak sebesar 283,6 triliun rupiah hingga akhir tahun ini.
Kementerian Keuangan akan terus menelusuri sektor potensi pajak seperti pajak pertambahan nilai atau PPN.
Ini artinya masih ada selisih 513,44 triliun.
Kementerian Keuangan akan tetap menelusuri sektor potensi pajak seperti PPN secara kumulatif hingga September yang tumbuh.
Menteri Keuangan Sri Mulyani Indrawati telah melaporkannya kepada Presiden Joko Widodo.

Sri Mulyani juga melaporkan terkait pertumbuhan pajak pertambahan nilai atau PPN yang kumulatif dari Januari sampai September.